Bandung, di mana banjir juga melanda dan tidak tertampung di posko pengungsian sejumlah kepala keluarga korban banjir di Kecamatan Bojong Soang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Terpaksa mendirikan tenda darurat dari spanduk bekas ini di pinggir jalan.
Sekitar 15.000 warga masih mengungsi, 1.000 di antaranya adalah anak-anak dan balita.
Meski berangsur surut, banjir masih merendam pemukiman warga di sejumlah kawasan seperti Kecamatan Baleendah.
Dayeuhkolot, dan Bojong Soang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Kedalaman air beragam mulai dari 80 hingga 150 cm.
Akibat musibah banjir yang melanda sejak akhir pekan lalu, sekitar 15.000 warga harus tinggal di pengungsian.

Dari 36 titik pengungsian, sebagian besar kondisinya cukup memprihatinkan.
Selain harus berdesakan, warga juga hanya tidur beralas tikar dan karpet.
Terus di situ ada yang sakit.
Ini udah didorong lah dari puskesmas, terus ada balita. Jumlah balitanya sendiri berapa, Pak? 100.000, 100.
86.
Sejumlah kepala keluarga di Desa Cijagra, Kecamatan Bojongsoang terpaksa mendirikan tenda darurat di pinggir jalan.
Bermodal spanduk bekas dan alas tidur seadanya, warga hanya bisa pasrah dengan kondisi yang mereka alami.
Mereka tak punya pilihan karena posko pengungsian yang ada di dekat rumah mereka tak mampu lagi menampung pengungsi.
Soalnya di posko nggak.
Tampung, Pak. Nggak masuk penuh. Hingga Kamis pagi,
Pagi 17 Maret, ribuan warga memilih tetap bertahan di pengungsian.
Mereka memperkirakan banjir akibat luapan Sungai Citarum ini tidak akan cepat surut.
Pasalnya, hujan diperkirakan masih akan mengguyur Sungai Citarum.
Iya.
Kita akan segera bergabung dengan Asri Rasma di Kabupaten Bandung untuk menyampaikan
Laporan langsung terkait dengan tayangan yang baru saja kita saksikan.
Asri, kalau kita lihat di belakang Anda itu air masih lumayan ya tergenang.
Persisnya bagaimana ini kondisi banjir di Kabupaten Bandung saat ini?
Desi dan Alvito, memang di lokasi saat ini saya melaporkan masih tergenang banjir.
Di mana di belakang saya ini merupakan jalan raya dari Andir menuju ke Baleendah.
Namun meski terendam,
Sudah dapat dilalui kendaraan karena ketinggiannya relatif sekitar 20 hingga 30 cm.
Namun jika kita melihat arah akses ke arah Kampung Cieunteung di sana masih cukup dalam.
Mencapai setengah meter.
Dan di Desa Centangnya sendiri ketinggian banjir masih mencapai 1 meter bahkan lebih.
Jadi di beberapa wilayah di Kabupaten Bandung seperti di Bojong Soang,
Juga masih ada beberapa daerah yang terendam mencapai sekitar 80 hingga 1 meter ketinggian air.
Namun lebih banyak daerah yang sejak 6 hari lalu terendam banjir saat ini telah surut.
Dan dengan demikian di tempat-tempat pengungsian pun beberapa pengungsi telah memutuskan untuk kembali ke rumah mereka.
Untuk membersihkan rumah dari bekas-bekas banjir.
Desi dan Alvito, jika kita berbicara mengenai banjir yang terjadi di Kabupaten Bandung akhir-akhir ini,
Ini merupakan banjir langganan yang selalu terjadi setiap tahunnya jika terjadi musim hujan.
Salah satu penyebab utamanya adalah luapan dari Sungai Citarum.
Sungai Citarum ini sendiri adalah sungai yang memiliki panjang kurang lebih sekitar 300 meter.
Mulai dari hulunya di Gunung Wayang dan bermuara di daerah, maksud saya bermuara di daerah Karawang.
Nah, Sungai Cikapundung ini sendiri dari hulunya memiliki 7 mata air.
Dan ada kurang lebih 20 anak sungai yang mengalir ke Sungai Cikapundung.
Jadi jika tidak terjadi hujan pun di Kabupaten Bandung itu tetap berpotensi mengakibatkan banjir di sini karena
Cukup banyaknya aliran anak sungai seperti Sungai Cikapundung yang dari Kota Bandung.
Jika Kota Bandung mengalami hujan 5 jam lebih saja, itu dapat berakibat terjadinya banjir di Kabupaten Bandung.
Di beberapa kecamatan seperti yang terjadi 6 hari ke belakang.
Iya, terima kasih banyak Asri.
Nah, kalau kita lihat ini merupakan banjir yang langganan.
Ini sebenarnya faktor manusia juga ada di balik ini.
Misalnya kedangkalan Sungai Citarum itu banyak sampah.
Ya, sampah yang dibuang sembarangan.
Tapi faktanya memang harus ada semacam revitalisasi atau diperbaiki ya.
Apa namanya, aliran sungai.
Sehingga mungkin diperdalam dan kemudian diperlebar sehingga debit air bisa tertahan.
Supaya ini bukan sesuatu yang kita terus menerus harus.
Langganan, taken for granted. Iya, tapi nah.